Warga dan jemaah Pondok Pesantren Jami Al-Musariin Basmol, Kembangan, Jakarta Barat baru melaksanakan sholat Idul Adha pada Senin karena hilal di atas 4 derajat baru terlihat hari ini.
Usai melaksanakan salat Idul Adha, warga beserta jemaah Pondok Pesantren Jami Al Musariin Basmol Kembangan, Jakarta Barat memotong hewan kurban.
Berbeda dengan pemerintah yang menetapkan Idul Adha pada tanggal 11 Agustus kemarin, jemaah dan warga sekitar Pondok Pesantren Jami Al-Musariin Basmol Kembangan ini justru baru melaksanakan ibadah Idul Adha pada hari ini.
Hal ini karena hilal yang dianggap umat Islam sebagai tanda peringatan atau pergantian bulan baru terlihat hari ini.
Jadi kita merayakan pada hari ini.
Dari zaman ulama-ulama yang pada ada di sini itu mengadakan.
Ru'yatul hilal berdasarkan sumu li ru'yati wafturu li ru'yati.
Karena kemarin bulan yang dilihat untuk tanggal 1 pada hari Jumat tidak berhasil.
Ini salah satu daripada jamaah Masjid Jami Al-Musari'in, juga termasuk dia tinggal di pondok pesantren.
Menghitung bulan 4 derajat terlalu kecil.